Mas, mas, mas, mas, mas, ini gerbang rumah kenapa kamu lewatin?
Kayak mobil Pak Bos, tapi kok lewat aja ya?
Pasti papa mau bahas soal nomor mama yang dipakai untuk buka akun Roy.
Aduh, gue jawab apa ya nanti?
Dihabisin nak makannya. Selamat pagi. Udah selesai sarapan ya, Gemoy? Udah. Kalau gitu kita siapin.
Tas sekolahnya mau? Mau. Ma, aku mau cek tas sekolah aku.
Sopan gak ya kalau aku tanya siapa orang tuanya Rena?
Sepertinya Mama Rosa memang kenal sama ayah kandungnya Reina.
Mah, maaf, aku pengen tanya sesuatu sama Mama. Boleh dong.
Jangan Andin mau tanya soal ayah kandungnya Reina.
Ini, Ma. Ya, jadi aku sama Andin minta bantuan Mama. Karena kan si Michelle dan
Angga hubungannya kurang baik. Aku sama Andin punya rencana untuk mendamaikan.
Mereka berdua. Mama bisa bantuin? Of course. Bukan begitu nih? Mas Al kok.
mas aku malah bilang gitu sih
Yaudah, apa yang bisa mama bantu? Apa rencananya?
Nemuin Mang Dadang.
Apa Mang Dadang belum pulang ya dari kemarin?
Cari Mang Dadang, Pak.
Bapak tahu Mang Dadang di mana?
Dari kemarin rumahnya kosong, Pak.
Mang Dadang sama istrinya dua-duanya nggak ada di rumah.
Kira kira mereka ke mana ya, Pak?
Kurang tahu, Pak, kalau itu.
Yaudah, makasih ya, Pak.
Mungkin saya harus tanya warga sekitar.
mungkin saya harus tanya warga sekitar
Ribu.
Beli makanan di kantin gak cukup nih.
Aku cari di warung-warung pinggir jalan aja deh.
Ibu, hati-hati kalau jalan, istri saya lagi hamil ini.
Maaf Pak, saya nggak sengaja.
Kamu jangan marah-marah dong, Mas.
Ibu-ibu tadi kan juga gak ngeliat aku datang.
Saya cuma ngasih tahu.
Kalau jalan itu hati-hati.
Ini baru kamu yang kena.
Coba ada ibu-ibu hamil lain yang ditabrak.
Saya mau ucapin banyak sekali terima kasih.
Makasih buat apa, Pak?
Ya terima kasih karena kemarin kamu udah ada.
Maaf Pak, ada telepon dari bapak saya.
Boleh, boleh, silahkan.

maaf saya boleh izin hari ini pak
Bapak saya harus dibawa ke rumah sakit.

Boleh, boleh, boleh.
Terima kasih, Pak.
Yaudah, Santi, salam buat papa kamu, cepat sembuh ya.
Ya udahlah, nanti aja aku tanya soal kelas senam hamilnya Elsa.
Yuk.
Bunga dari siapa?
Semenjak aku hamil.

Jadi romantis deh pas sama aku.
Dia daftarin aku.
Senam hamil.
Terus beliin aku bunga.
Kita cari kafe deket sini.
Ya.
ada yang bapak mau bicara sama kamu
Sama kamu. Oh.
Emang mau bicarain.

Nanti aja di sana.
Bikin gue takut deh.
Mang Dadang gak ya?
Yang tinggalnya di Gang Junaidi.
Gak lihat, Mas.
Terima kasih ya.
Kenapa nggak ada yang ngeliat ya?
Apa Mang Dadang udah kabur?
Dan gak balik lagi ke sini.
Coba saya tanya ke pedagang.
Biasanya pedagang lebih tahu.
Permisi, saya mau nanya.
Kira-kira Bapak tahu nggak ya?
Mang Dadang ke mana.
Kasian tuh si Mang Dadang.
Kasian kenapa, Pak?
Kemarin dia pingsan di pinggir jalan.
Untung ditemuin sama warga.
Terus langsung dibawa ke rumah sakit?
Dibawa ke rumah sakit mana ya, Pak?
Wah, kalau itu saya kurang tahu, Mas.
Yaudah kalau gitu.
Makasih. Siap sama.
Berarti Mang Dadang bukan kabur ya?
Dan sekarang ada di rumah sakit.
Masih ada kesempatan buat saya dan Pak Al.
Untuk menemukan dia.
Ya gak enak diliatin orang.
Emang kenapa sih, Mas?
Manja juga sama suami sendiri.
Kalau suami orang lain baru.
Mas Al apaan sih?
Dari kemarin aku perhatiin tiap terima telepon jauh terus.
Kayaknya takut banget aku dengerin.
Tetangganya bilang Mang Dadang dibawa ke rumah sakit, Pak.
Tapi orang yang saya tanya nggak tahu dibawa rumah sakit mana, Pak.
Saya Dadang, Pak.
Yang ngurus makam keluarga Bapak dulu.
Bapak, apa kabar, Pak?
Alhamdulillah saya baik.
Pak Dadang ada urusan apa ke sini?
Saya berobat, Pak.
Dulu saya pernah ketemu sama Mang Dadang di Rumah Sakit Sejahtera.
Mungkin Mang Dadang lagi periksa ke situ, Ren.
Yaudah, sekarang saya cek ke sana ya, Pak.
Gak usah, Ren.
Kamu langsung ke kantor aja.
Biar saya sendiri yang cari Mang Dadang.
Kebetulan saya lagi di Rumah Sakit Sejahtera.
Nganterin Andin periksa ke dokter.
Kenapa mukanya ditekuk gitu?
Habis teleponan sama siapa?
Terus kalau sama Randy kenapa harus teleponnya jauh-jauh dari aku?
Aku nggak boleh denger ya?
Kamu tahu radiasi nggak?
Saya kalau telepon di sini deket deket kamu.
Takut radiasi handphone itu kena sama anak kita nanti.
Kamu juga jangan sering-sering pegang handphone.
Jangan sering-sering ngobrol di telepon.
Kalau bisa chat aja terus taruh lagi handphone.
Sedikit lagi, Nin.
Kalau saya sudah ketemu Mang Dadang.
Saya akan minta dia mengaku ke kamu.
Apa yang sudah dilakukan Elsa ke Nindi.
Pasien atas nama Ibu Andini Karisma Putri.
Ibu, silakan masuk.
Sa, Papa to the point aja ya.
Papa udah dengar penjelasan Al dan Angga.
Tentang nomornya mama.
Yang dipakai untuk masuk ke akunnya Roy.
Baik.
Bahkan nomor itu.
Sampai merubah passwordnya.
Roy.
Sehingga membuat penyelidikan Al dan Angga.
Untuk mengungkapkan kasus pembunuhan Roy.
Ngelakuin hal ini.
Dan papa nggak percaya.
Karena mama gaptek.
Mama nggak paham tentang hal ini.
Kalau Al sama Angga itu asal nuduh aja.
Papa rasa ini bukan asal nuduh.
Sampai harus menyewa hacker.
Untuk bisa menemukannya.
Sama kamu.

saya akan betul
Tapi papa lebih menghargai.
Kalau kamu jujur sama.
Apa.
Jujur sama papa.
Apa kamu yang melakukan hal ini?
Apa kamu yang meminjam handphone mama?
Ma.
Iya. Aku yang ngelakuin.
Pa.
Detak jantungnya normal, berat bayinya 1 gram, panjangnya sekitar 1,5 cm, dan kepalanya juga sudah mulai terbentuk.
Jenis kelaminnya sudah bisa kelihatan?
Belum, Pak. Nanti masuk usia kandungan 16 sampai 20 minggu.
Ibu, ini hasil USG-nya yang tadi.
Vitaminnya jangan lupa diminum ya.
Iya dok, makasih ya.
Nanti ketemu lagi di jadwal kontrol berikutnya ya.
Makasih ya, Dok.
Tanya soal Mang Dadang ke admin rumah sakit. Apa benar dia dirawat di sini?
Hati-hati licin ya.
Saya ke toilet sebentar ya.
Kamu ada-ada aja, kenapa nggak dari tadi?
Kenapa baru sekarang udah tau hujan?
Ya kan kebeletnya baru sekarang.
Sebentar aja.
Ya. Ya udah, hati-hati ya.
Kamu tunggu di sini ya.
Mas Al, Mas Al, aku yang hamil, kenapa jadi dia yang beser?
Mau lihat hasil USG-nya?
Mama gak sabar pengen lihat kamu.
Kamu tahu nggak? Jadwal mama untuk check up itu ada jadwal yang di mana mama tuh tunggu-tunggu.
Kamu yang ngelakuin ini.
Pa, aku terpaksa, Pa.
Aku terpaksa karena.
Karena apa, Elsa?
Karena pada saat di hari pembunuhan itu.
Roy sempat nelpon aku, Pa.
Aku takut.
Aku takut banget kalau sampai hal itu bisa bikin Mbak Andin sama Al makin nuduh aku.
Di kasus pembunuhan Roy itu, Pak.
Papa tahu kan gimana mereka, Mbak Andin sama Al itu.
Selalu nyudutin aku, selalu nuduh aku.
Selalu nyalahin aku seakan akan aku itu yang bersalah.
Aku yang ngebunuh Roy.
Padahal itu semua nggak benar, Pa.
Aku tuh cuma takut.
Aku takut kalau Mbak Andin sama Al tahu kalau Roy itu sempat telepon aku.
Dan mereka malah semakin nuduh aku, Pak.
Makanya aku terpaksa masuk ke akunnya Roy dan ganti passwordnya.
Tapi buat apa Roy telepon kamu? Untuk apa?
Ada perlu apa Roy sama kamu?
Iya, dia bilang dia mau ketemu sama Mbak Andin.
Datang ke rumahnya.
Terus udah aku coba buat cegah.
Dia tetap ke sana.
Kamu ngomong jujur sama papa kan?
Sakit rasanya dibohongi oleh.
Orang yang sangat kita cintai.
Apa dia ragu?
Percaya ya sama aku ya.
Aku tuh bener-bener stres banget loh, Pa.
Mbak Andin sama Al gak percaya sama aku.
Mereka selalu nuduh aku.
Sekarang kalau ditambah papa juga nggak percaya sama aku.
Aku ini lagi hamil loh, Pak.
Jangan bikin aku tambah stres dong.
Kita pulang sekarang ya.
Semoga ini bisa.
Berhasil buat ngeyakinin papa.
Gue takut banget papa kecewa.
Ya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Ada pasien bernama Dadang dirawat di rumah sakit ini?

aduh gue nggak tahu lagi nama lengkapnya dadang

Kamu tahu nama lengkapnya Dadang nggak?
Saya lagi tanya ke rumah sakit.
Aduh, saya juga nggak tahu, Pak.
Tapi saya tahu alamat rumahnya, Pak.
Mungkin bisa dicari dari alamatnya.
Saya kurang tahu nama lengkapnya, tapi kalau pakai alamat rumahnya bisa.
Boleh disebut saja, Pak, alamatnya.
Kampung Rawa, Gang Haji Junaidi.

Mas Al mana sih? Lama banget.
Siapa?
Pak, saya mau nanya ini kenapa makam anak saya jadi seperti ini ya?
Waduh, saya nggak tahu, Bu.
Waktu itu saya lihat ya udah begitu.
Siapa ya tapi namanya emang siapa ya?
Pokoknya dia itu tukang yang menggali kuburannya.
Kan? Berarti ibu-ibu yang tadi itu istrinya.
Siapa kali ya, nggak enak aku.
Apalagi tadi habis dimarahin sama Mas Al lagi.
Bapak yakin kita mau keluar dari sini?
Kata dokter, batu empedu bapak ini sewaktu-waktu bisa kumat, Pak.
Kalau terus di sini.
Biaya rumah sakit kan mahal.
Duit kita nggak cukup buat biaya operasi.
Bu Elsa juga gak bisa dihubungi.
Iya juga, Pak.
Mang, maaf sebelumnya kayak saya rasa saya kenal sama Mamang deh.
pak saya mau nanya nih kenapa makam anak saya jadi seperti ini ya
Waduh, saya nggak tahu, Bu.
Waktu itu saya lihat ya udah begitu.
Pokoknya dia itu tukang yang menggali kuburannya Nindi kan?
Berarti ibu-ibu yang tadi itu istrinya?
Siapa kali ya, nggak enak aku.
Apalagi tadi habis dimarahin sama Mas Al lagi.
Bapak yakin kita mau keluar dari sini?
Kata dokter, batu empedu bapak ini sewaktu-waktu bisa kumat, Pak.
Kalau terus di sini bisa ngabisin duit, Bu.
Biaya rumah sakit kan mahal.
Duit kita nggak cukup buat biaya operasi.
Bu Elsa juga.
Iya juga, Pak.
Mang, maaf sebelumnya kayak saya rasa saya kenal sama Mamang deh.
Mamang ini yang ngurusin itu makam anak saya.
Ini kan Bu Andin.
Aduh, mending saya jangan bicara apa-apa sama dia.
Kita nunggu angkotnya di sana aja, Ibu.
Sakit banget Bapak, Bu.
Kok dia malah pergi sih?
Tapi aku rasa dia kenal aku deh.
Pak Dadang dengan alamat Kampung Rawa memang dirawat di rumah sakit ini?
Tapi pasien sudah keluar dari rumah sakit, Pak, per pagi ini.
Padahal udah di rumah sakit yang.

Tapi lagi-lagi gue gagal ketemu sama dia.
Today, Miss mau bahas tentang honesty.
Yang artinya kejujuran.
Miss yakin kalian adalah anak-anak yang baik dan jujur.
Sekarang Miss minta kalian untuk cerita ke Miss.
Hal apa saja yang sudah kalian lakukan untuk

jangan sampai kacau di dalam
Coba kamu.
yang kalian lakukan untuk anesthesia first

Aku pernah waktu itu ke supermarket.
Kasirnya kasih aku kembalian.
Tapi kebanyakan, Miss, kembaliannya.
Terus mama aku suruh aku balikin uangnya.
Jangan mengambil apa yang bukan hak kita.
Waktu itu aku nendang bola.
Bikin kaca di rumah pecah.
Aku takut dimarahin.
Tapi aku tetap jujur ke papa sama mama.
Karena sudah berani jujur dan bertanggung jawab sama kesalahan kamu.
Oke, sekarang giliran Rena.
Aku pernah nemu dompet pas lagi jogging di taman.
Terus aku kembaliin sama yang punya dompet.
Karena kita harus jujur.
Kembalikan barang yang bukan milik kita.
Thank you, Rena.
Aku mohon Papa percaya sama aku.
Kamu jaga kesehatan kamu.
Jaga juga janin kamu ini.
Sehat-sehat terus ya sayang ya.
Tapi cerita kamu tadi masih menyisakan.
Keraguan di hati papa, sayang.
Ini bikin papa takut, gak papa takut sekali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, Pa. Hati-hati.
Muka papa masih ragu.
Apa papa bener-bener gak percaya ya sama gue?
Apalagi yang harus gue lakukan?
Astagfirullahaladzim.
Sa, kamu kenapa sayang?
Kok lemes gini?
Kamu tiba-tiba pusing aja nih kepalanya.
Ya ampun, Sa.
Ini udah kedua kali loh kamu seperti ini.
Jangan-jangan kamu darah rendah ya?
Enggak kok, Ma, aku gak darah rendah.
Apa ini bawaan hamil ya, Sa?
Mama juga sempat darah rendah.
Terus kata dokter, mama tuh harus banyak makan makanan yang bisa.
Untuk ninggiin tekanan darah mama.
Ya makanan yang ada zat besinya gitu.
Gimana kalau kamu suruh Nino untuk beli buah bit?
Nanti Mama jus buat kamu.
Itu bagus loh buah bit.
Kamu beli buah bit ya.
Soalnya aku darah rendah.
Kata mama, buah bit itu bagus.
Jaga kesehatan kamu ya sayang.
Udah mah, aku udah nitip ke Nino.
Nanti dibeliin sama dia.
Gak usah, gak usah. Aku bisa sendiri kok, Ma.
Benar, gak apa-apa.
Jadi lo lagi butuh buah bit, Sa?
Dari mana sih lama banget?
Tadi toiletnya ngantri.
Jadi saya ke toilet yang di lantai atas.
Jaraknya jauh soalnya.
Ya gak apa-apa.
Tadi aku ketemu sama itu.
Orang yang ngurusin makamnya Nindi.
Siapa yang namanya aku lupa sih, Mas.
Tapi aku ingat wajahnya dan tadi dia lagi sama istrinya.
Istrinya tuh tadi yang nabrak aku.
Pasti maksud Andin ini si Mang Dadang.
Kenapa sih kok muka kamu kayak penasaran gitu?
Pengen tahu aja yang urus makam nindi siapa.
Habis itu saya baru ke kantor ya.
Aku belum telepon Indira.
Lagi yoga aja.
Udah mau selesai kok.
Kamu malam ini sibuk nggak?
Saya mau ngajakin kamu sama Michi untuk family dinner.
Dinner bareng keluarga di Alabama Cafe.
Nanti begitu Michi pulang kerja.
yaudah see you ya
Semoga rencana Al dan Andin untuk mempersatukan Angga dan Michi bisa berjalan lancar.
Ini gerbang rumah kenapa kamu lewatin?
Saya mundur ya.
Kamu kenapa sih?
Aku lihat tadi pas kamu keluar dari rumah sakit aja kamu udah ngelamun terus.
Ya mungkin saya kecapean, Din.
Kurang tidur, mikirin banyak kerjaan.
Kamu nanti jangan lupa telepon Michi ya.
Ampun, gara-gara mikirin Mang Dadang yang lolos.
Untung aja Andin gak curiga macem macem.
Mama udah gak ngizinin aku lanjutin hubungan sama Angga.
Bahkan Angga juga udah

Mungkin udah saatnya aku move on.
Oh, emangnya dalam rangka apa ya, Nin?
Kan pas Lebaran kemarin kan kita nggak sempat untuk ketemu kan.
dengan aku sudah lemidente desde queens
Mama untuk ajak mama kamu.
Kan aku belum pernah ketemu sama mama kamu.
Ya udah boleh kalau gitu.
Yaudah, makasih ya.